Seorang perempuan terekam kamera CCTV saat melakukan aksi pencurian kotak amal Masjid Al-Hidayah di Bandar Lampung.
Dalam aksinya, pelaku merusak kotak amal menggunakan obeng.
Pelaku yang diduga telah sering beraksi ini mengambil uang sejumlah ratusan ribu rupiah di dalam kotak amal.
Pelaku menguras kotak amal yang berisi uang pecahan koin.
Bahkan pelaku sengaja mencari ember di area masjid untuk menguras semua uang.
Setelah menjalankan aksinya, pelaku langsung meninggalkan masjid dengan berjalan kaki.
Dia masuk melalui pintu pinggir, sehingga dia masuk, akhirnya dia mengambil kotak amal.
Sehingga dia mengambil itu karena sudah diambil sehari sebelumnya, akhirnya dia ngambil sisa-sisanya aja.
Kejadian pencurian kotak amal ini sudah 3 kali terjadi.
Bahkan 3 bulan lalu, pencuri membawa kabur kotak amal beserta isinya.
Rekaman aksi penjambretan di Makassar ini viral di media sosial.
Dalam video terlihat dua pelaku yang mengendarai sepeda motor membuntuti korban pasangan suami istri lanjut usia.
Setelah melewati korban, pelaku tiba-tiba memutar balik kendaraan dan menarik paksa yang dibawa korban hingga korban terjatuh.
Tas berisi dua.
Telepon pintar dan uang 2 juta rupiah pun dibawa kabur pelaku.
Berdasarkan ciri-ciri pelaku dalam video, polisi akhirnya berhasil menangkap salah satu pelaku.
Pelaku mengaku uang hasil kejahatan digunakan untuk konsumsi narkoba.
Kalau dari pengakuan pelaku, memang ada beberapa lokasi yang dia pernah melakukan tindak pidana penjamretan.
Kalau untuk korban, ya memang pada saat di pelaporan.

Seorang anggota dewan.
Hingga kini polisi masih terus memburu pelaku lainnya yang diduga tergabung dalam komplotan penjambret yang beraksi tidak hanya di Makassar.
Tim Liputan CNN Indonesia.